Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dideklarasikan untuk maju menjadi bakal calon presiden pada Pilpres 2019 mendatang.
Kali ini dukungan datang dari sejumlah aktivis dan pegiat demokrasi yang tergabung dalam Aliansi Nasional Indonesia Sejahtera.
Jumat siang, kelompok yang menamakan diri Aliansi Nasional Indonesia Sejahtera atau ANIS mendeklarasikan dukungan untuk Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden pada periode 2019.
Puluhan orang menghadiri deklarasi bertajuk Anies Baswedan for President yang digelar di Gedung Juang 45, Menteng, Jakarta Pusat tersebut.
Koordinator Anies, Laode Basir, menilai Anies Baswedan memiliki integritas dan wawasan global yang mumpuni.
Selain itu, menurutnya Anies juga dianggap sebagai tokoh yang mampu mempersatukan bangsa.
Anies adalah tokoh muda yang punya integritas, cerdas, punya wawasan global.
Hubungan lobinya, hubungan negosiasinya sangat bagus.
Ya, beliau juga adalah tokoh yang dekat dengan ulama, dekat dengan masyarakat.
Sehingga kompetensi ini kita harapkan mampu membawa bangsa Indonesia, mampu membawa masyarakat Indonesia.
Mampu mempersatukan sekat-sekat masyarakat dalam berbagai agama, berbagai pulau.
Menjadi satu kesatuan untuk sama-sama menjadi sebuah kekuatan membangun bangsa Indonesia.